Suara dukungan kepada pencalonan kembali Joko Widodo sebagai presiden di 2019 nanti oleh kader Partai Demokrat di Jawa Timur.
Nampaknya bisa menjadi batu sandungan bagi rencana koalisi Partai Demokrat dengan Gerindra.
Kondisi ini berpotensi menggerus suara pasangan calon presiden dan wakil presiden yang diusung partai ini. Dalam rapat koordinasi daerah Rakorda DPD Demokrat Jawa Timur pekan lalu, nama Joko Widodo muncul sebagai pemenang polling saat diadu dengan Prabowo. Lebih dari 75% jajaran pengurus partai di kota sampai provinsi mendukung Joko Widodo. Menurut dosen ilmu politik Universitas Airlangga Surabaya,
Dari kemenangan Kofifa Indar Parawansa dalam pemilihan Gubernur Jawa Timur lalu.
Kofifah diusung Partai Demokrat dan sejak awal menyatakan secara terbuka mendukung Jokowi.
Memang ini bisa dispekulasikan sebetulnya bahwa antara kemenangan Demokrat yang melalui Bu Khofifah dengan Gus Ipul itu sebetulnya win-win solution.
Dari suatu permasalahan besar untuk menuju ke 2000.
Chris menilai kondisi ini berpotensi menggerus suara pasangan calon yang diusung Partai Demokrat di Jawa Timur.
Sebagai provinsi dengan pemilik suara terbanyak kedua di Indonesia, potensi suara yang hilang akan signifikan.
Ia juga melihat ada gelagat politik dua kaki yang dimainkan Partai Demokrat.
Chris mengungkapkan, polling di Jawa Timur ini menjadi penegas bila masa Demokrat memberikan pilihan kepada Joko Widodo untuk maju menjadi presiden dua periode.
Sehingga ketika kalah pun, Demokrat masih bisa bernegosiasi soal jatah menteri di kabinet.
Penilaian ini dibantah oleh Sekretaris DPD Demokrat Jawa Timur,
Apa pun yang sudah diputuskan, maka kami jalankan.
Tidak ada masalah bagi saya semua konstelasi politik pemenangan pemilu itu atau pilkada.
Itu sesuai dengan strateginya bagaimana kita mengambil apa namanya.
Meyakinkan masyarakat untuk percaya bahwa calon ini yang terbaik, programnya terbaik, dan segala macam.
Renville mengungkapkan, polling ini juga dilakukan di semua DPD Demokrat di Indonesia.
Hasilnya pun beragam.
Ia memastikan semua spekulasi terkait dukungan akan selesai begitu ketua umum partai.
Susilo Bambang Yudhoyono membuat keputusan.